Sejak 10 Agustus lalu, pemerintah mulai mengizinkan pusat perbelanjaan dan restoran di sejumlah daerah termasuk Jakarta untuk kembali dibuka.
Di tengah PPKM level 4 ini, tidak sedikit warga yang mengunjungi mal dengan berbagai keperluan dan persiapan.
Lagi beli celana sih buat kerja gitu. Yang pastinya bawa masker, desinfektan sama hand sanitizer.
Untuk beli peralatan skincare dan pakaian juga sih.
Kalau yang disiapin paling pakai masker terus ya, habis itu bawa hand sanitizer, disinfektan juga, tisu basah, dan lain-lain lah.
Keputusan pemerintah tersebut menuai kekhawatiran dari Organisasi Kesehatan Dunia (WHO).
Hal ini karena kasus harian COVID-19 masih tinggi, mencapai lebih dari 20.000 kasus per 20 Agustus.
Berdasarkan pantauan WHO, dalam laporan pemantauan situasi COVID-19 di Indonesia 18 Agustus lalu, saat ini kasus harian COVID-19 di Indonesia terus menurun.
Namun, penurunan kasus tersebut juga diikuti dengan penurunan tingkat testing dari 1.008.000 menjadi 930.000 orang.
Kekhawatiran tetap muncul meski pemerintah memperketat sejumlah aturan bagi pengunjung pusat perbelanjaan.
Mulai dari syarat wajib vaksinasi,
Pembatasan usia pengunjung di atas 12 tahun, kapasitas maksimum 25%, jam operasional sampai jam 8 malam, hingga waktu dine-in yang dibatasi 20 menit saja.
Salah satu pusat perbelanjaan pun menyatakan sejak dibuka, jumlah pengunjung tergolong kecil.
So far setelah 10 hari ini kita buka, itu masih tergolong sangat aman. Oke.
Jadi dari 125.000 orang yang seharusnya ini kita cuma dalam mungkin sekitar 10-20% aja.
Pihak pusat perbelanjaan pun mengklaim mereka mematuhi protokol kesehatan.